Presiden Joko Widodo menyebut penanganan virus corona pada pekan terakhir memburuk.
Dalam ratas penanganan COVID-19 pada Senin kemarin,
Presiden Joko Widodo juga mengungkapkan jumlah kasus COVID-19 semakin meningkat dibanding pekan sebelumnya.
Sementara tingkat kesembuhan malah menurun.
Joko Widodo menyebut dua provinsi, yakni DKI Jakarta dan Jawa Tengah.
Mengalami kenaikan drastis kasus positif dalam 2-3 hari belakangan.
Presiden mempertanyakan kenapa dua daerah itu bisa sangat drastis kenaikan kasusnya.
Presiden kembali memerintahkan agar para kepala daerah benar-benar memperhatikan persoalan ini.
Ada dua provinsi yang menurut saya perlu perhatian khusus.
Karena peningkatan dalam minggu ini, dalam 2-3 hari ini.
Peningkatannya sangat drastis sekali, yaitu Jawa Tengah.
Dan DKI Jakarta.
Ini semuanya memburuk semuanya.
Karena adanya tadi kasus yang memang meningkat lebih banyak di minggu-minggu kemarin.
Jokowi berpesan kepada kepala daerah untuk melindungi warganya dari penyebaran kasus corona.
Jokowi menekankan bahwa keselamatan rakyat adalah hukum tertinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.